Itu memang uang itu adalah kepemilikan mereka.
Jadi Joshua itu maupun Ricky itu rekening dibuka pada saat dia mengurus rumah tangga.
Kalau Joshua khusus di Jakarta.
Dia setelah meninggal itu berapa hari kemudian diminta Ricky supaya pindahkan.
Tapi nggak semua.
Ada di tanggal berapa ya? Tanggal 11, 200 ya? 11.
Pertama 100.
Yang kedua 100.
Jadi itu perintah Sambo, apa istrinya.
Jadi dari rekening Joshua dikasih pinnya, kemudian dipindahin ke rekening Ricky.
Artinya 200 juta itu memang uang operasional dari UPC dan KFS atau gimana? Untuk keperluan apa sih, Pak?
Kalau yang Joshua untuk kepentingan rumah tangga Jakarta.
Kan ada rumah Duren 3, rumah Saguling, rumah Bangka.
Kalau Ricky Rizal itu rumah di Magelang.
Anaknya juga.
Tiga rumah yang di Jakarta.